Mas Rara Santang, putri dari Gusti Prabu Siliwangi. Benar, Ki. Aku adalah putri dari
Prabu Siliwangi. Ampun Nimas. Aku Ki Jalu, Nimas.
Kalian berdua memang sakti, tapi ternyata akulah yang lebih pintar dari kalian berdua. Ibunda. Silakan Gusti Ratu.
Kereta pedati tadi. Tapi mengapa Ibunda tidak
Kian Santang. Mengapa ia menyangka aku ingin merampok bahan makanan? Aku harus secepatnya menemui Ayahanda Prabu sebelum keadaan di Pajajaran.